Ya, baik, dan selanjutnya kami terhubung dengan Rahmat Kristianto, Kasubdin Damkar Jakarta Utara.
Selamat malam, Pak Rahmat.
Pak Rahmat, selamat malam.
Selamat malam Pak Rahmat.
Terima kasih sudah mau bergabung bersama kami.
Pak Rahmat, di mana lokasi Anda saat ini, Pak?
Apakah sudah di lokasi kejadian?
Sementara saya sudah di lokasi, monitor suasana.
Baik, beberapa saat yang lalu.
Produser lapangan kami melaporkan bahwa api sudah tidak terlihat.
Bagaimana kondisi sebenarnya Pak di sana saat ini?
Kita sedang pendinginan, Mbak, untuk memastikan api nggak ada penyalaan kembali.
Karena kalau masih panas bisa terjadi penyalaan kembali.
Dan juga sedang mencari untuk.
Di permukiman karena masih ada beberapa korban yang ditemukan.
Masih ada beberapa korban yang ditemukan.
Iya, jadi kita masih sisir untuk evakuasi apabila memang masih ada korban yang bisa diselamatkan.
Atau korban yang tertinggal atau belum ditemukan seperti itu.
Baik, Pak Rama.
Api sudah padam. Api masih pendinginan, kita memastikan, Pak.
Sambil pendinginan kita mencari korban juga, Pak.
Baik, Pak Rahmat.
Kami konfirmasi bahwa saat ini kondisi kebakaran sudah bisa dikendalikan.
Api sudah tidak terlihat, namun kondisi masih panas.
Sehingga saat ini masih dilakukan proses pendinginan begitu ya Pak Rahmat ya?
Baik, lalu selanjutnya terkait dengan penyisiran korban, Pak.
Saat ini masih dilakukan penyisiran korban.
Sebelumnya berapa? Adakah Bapak memiliki informasi atau datanya?
Berapa korban yang sudah diselamatkan atau korban-korban luka?
Terakhir Mbak ya, data terakhir untuk korban meninggal dunia itu 14 orang dewasa dan 2 orang anak-anak.
Tapi mohon maaf untuk jenis kelamin kita belum dapat data validnya.
Sedangkan untuk yang korban luka bakar yang dievakuasi itu satu anak dan dewasa 49.
Jadi total yang dievakuasi 50 orang, yang ditemukan meninggal dan sudah dievakuasi ada 16 orang.
Baik, Pak Rahmat, kembali kami konfirmasi bahwa
Korban yang Anda dapatkan informasinya adalah 14 orang meninggal dunia, 2 adalah anak-anak ya Pak ya?
Dewasa dan 2 anak-anak.
Baik, artinya korban keseluruhan untuk meninggal dunia, Anda konfirmasi jumlahnya adalah 16 orang.
Orang, 14 orang dewasa.
Anak-anak. Lalu untuk korban luka bakar terdapat 50 orang ya Pak yang dievakuasi, satu orang anak.
Dewasa, satu anak, total 50.
Baik, Anda belum bisa dapat mengkonfirmasi jenis kelamin dari korban.
Namun apakah korbannya ini hanya berasal dari warga saja atau juga terdapat dari petugas Pertamina, Pak?
Sementara sih dari warga, Mbak.
Karena dari warga permukiman yang di belakang tangki-tangki itu, Pak.
Di belakang kawasan Plumpang.
Baik, dari warga ya Pak ya totalnya ya.
Tambah lagi Mas.
Mudah-mudahan nggak bertambah lagi sih, Mbak.
Tapi kita tetap masih pencarian.
Pak Rahmat, kejadian kebakaran ini dilaporkan pukul 20 lebih 11 waktu Indonesia Barat.
Bisa Bapak jelaskan saat itu bagaimana kondisinya?
Kondisi waktu itu pas kejadian masih hujan, Mbak, sedang hujan.
Untuk sebabnya kita nggak tahu kepastiannya karena.
Kita tahunya beritanya sudah terjadi penyalaan itu dan kita.
TKP karena api yang lumayan besar, akhirnya terjadi perambatan akibat radiasi juga mungkin langsung ke permukiman.
Dan korban banyak di permukiman karena juga terjadi di kebakaran di permukiman itu.
Baik Pak, artinya tadi saat korban itu terjadi kebakaran, kondisinya hujan, lalu kemudian merembet ke permukiman.
Pak Rahmat, Bisa Anda jelaskan bagaimana sebesar apa kebakaran yang terjadi? Ya, karena panasnya itu. Ya.
Artinya berapa banyak, berapa luasnya kebakaran?
Dan juga dampaknya terhadap dari depo Plumpang sendiri.
Kita belum bisa pastikan, Mbak, karena kita masih bekerja, kita fokus di upaya pemadaman dan pencarian korban dan mungkin juga penyelamatan.
Jadi untuk data-data yang seperti itu belum kita bisa ambil untuk sementara.
Mungkin dua tambahan tuh jumlah unit yang kita kerahkan 51 unit dari damkar, Mbak ya, berbagai jenis kendaraan.
Satu unit untuk dari kendaraan damkar dengan jumlah personil 255 personil damkar.
Personil damkar dengan 51 unit mobil pemadam kebakaran.
Iya, dari 5 wilayah.
Baik, Pak Rahmat, Anda jelaskan juga saat ini petugas sedang berjibaku untuk melakukan pendinginan.
Bisa Anda jelaskan bagaimana?
Proses pendinginan ini dilakukan oleh petugas, Pak?
Pendinginan kita menyemprotkan lah Ibu ke titik-titik yang masih diperkirakan masih panas agar tidak terjadi penyalaan kembali.
Untuk update terakhir jumlah meninggal dewasa 15 dan 2 anak-anak. Ada tambahan satu orang dewasa terakhir.
Berarti bertambah menjadi lima.
Dewasa, 2 anak-anak.
Berarti 17 ya Pak ya?
Jadi data cenderung bergerak terus.
Konfirmasi yang Anda dapatkan tambahan ini baru saja dilaporkan.
Artinya ini ditemukan meninggal dunia atau korban yang luka-luka kemudian meninggal dunia, Pak?
Yang meninggal dunia.
Baik, Pak.
Yang tambahan korban meninggal dunia.
Baik, tambahan ini Pak, apakah Bapak memiliki informasinya?
Apakah baru ditemukan atau korban meninggal dunia ini adalah
Korban luka yang kemudian meninggal.
Ditemukan meninggal, Mbak.
Ditemukan sudah meninggal.
Bertambah satu orang ya Pak ya?
Oke, baik. Terima kasih informasinya.
Mungkin itu dulu, Mbak, ya.
Pak Rahmat, Bapak masih bisa mendengar suara saya?
Bisa Bapak jelaskan?
Bisa Bapak jelaskan apakah Bapak memiliki informasinya?
Perkiraan berapa lama petugas melakukan proses pendinginan ini, Pak?
Untuk proses pendinginan kita nggak bisa pastikan, Bu.
Karena kita meyakinkan bahwa memang apabila sudah dianggap aman baru kita selesai operasi.
Yang pendinginan untuk yang pencarian juga apabila sudah dianggap.
Sudah tersisir semua lokasi yang diperkirakan masih ada korban, baru kita selesai.
Jadi untuk waktu kita nggak bisa perkirakan.
Apakah untuk luasnya bisa Bapak berikan informasi luas dari kebakaran ini, Pak?
Untuk luasan belum bisa.
Sementara sih luas total itu 1,5 hektar.
Tapi itu kan luas total area.
Jadi kita untuk yang kebakarannya belum bisa pastikan.
Hektar itu luas area semuanya ya.
Terima kasih Bapak Rahmat Kristianto dari Kasubdin Damkar.
Terima kasih atas waktunya.
Selamat malam, Pak.
Bapak kembali, sehat selalu.